Dia masih bersembunyi kah sekarang?
Kasian banget ya Elsa.
Baru aja lahiran, udah main sembunyi-sembunyian.
Aku juga gak ngerti sih.
Kasian juga sih sebenarnya sama dia.
Apalagi kalau misalnya dia bersembunyi kayak gitu kan capek kan.
Sampai kapan kayak gitu terus?
Saya udah jemput Rena dari sekolah. Kamu tunggu di lobi ya.
Kak, aku duluan ya, suamiku udah jemput.
Salam buat Al sama Reina.
Apa dia sudah ketemu Elsa?
Demi Jesse saya harus videoin aja deh.
Masa Jessy tidur mulu dari kemarin?
Neneng gak tidur dari kemarin.
Mikirin mau ke Jakarta, mau ketemu sama Jesse.
Jangan lama-lama tidurnya.
Ini buktinya. Ini Jesse kan? Jesse, bangun dong. Jesse kan Dia.
Koma. Masih gak percaya sama gue?
Kasian banget, Rick.
Rick, gue mau bantu Jessy sembuh.
Ya, gue yakin banget.
Jessy tuh baik banget selama gue di Harapan.
Kasih dia itu sahabat gue, Rick.
Dan sekarang dia butuh gue.
Gue harus bantu dia.
Kalau Elsa ke sana dia nggak bakal ketangkep.
Gue akan pastikan itu.
Lo boleh pergi.
Biar Keisha gue yang jaga.
Denger gue ya.
Kalau seandainya Elsa ketangkap.
Eh, Pak Bos.
Kamu bisa balik lagi?
Ya udah mau pulang.
Ya, dikit lagi.
Aku senang ketemu teman-teman aku.
Ada apa?
Kita jadi janjian.
Ayo kita langsung jalan-jalan yuk. Ayo.
Kita jemput mama dulu di tempatnya mama ngajar.
Aduh, senang banget.
Rasanya lihat Pak Bos perhatian benar.
Sama Rena dan Andin hari ini.
Ya, gue ditinggal.
Ingat ya, Sa.
Jangan pernah buka masker lo sama kapucong lo.
Dan kalau misalnya lo pengen buka kacamata.
Bukan dengan Jessica.
Handphone cadangan gue.
Gue udah masukin nomor gue di situ.
jadi kalau misal ada apa apa telfon gue aja ya
Makasih banyak ya, Rick.
Mama pergi sebentar ya.
Greg, gue pergi ya.
Gue tadi udah pompa asi gue.
Gue udah masukin ke kulkas.
Rendam wadahnya di air panas.
Terus lo tinggal masukin dotnya.
Itu cukup diminum sama Keisha 3 sampai 4 kali.
Sampai gue pulang ke sini.
Kalau popoknya Keisha basah.
Tenang aja ya.
Makasih ya, Rick. Ya.
Gue jalan dulu ya.
Iya.
Kita pergi sekarang.
Ini ada Pangga datang.
Suruh tunggu ya.
Saya keluar sekarang.
pangga sebentar lagi
Angga, sebentar lagi.
buruk sa keluar
pangga suruh tunggu
Rangga suruh.
buruk sa keluar
pangga suruh tunggu
Gimana kemarin?
Aman di sini?
Oke kalau gitu.
Ah, langsung berangkat.
Ya tante, sama-sama.
Jalan. Iya sayang. Makasih ya, Pak. Papa baik banget sama aku. Aku sayang banget sama Papa. Papa juga sayang sama Rena.
Papa lagi siapin hadiah ya buat aku. Hadiah rahasia ya, Pak. Kamu ini.
Kita sama-sama.
Kan sayang sama kamu sama mama. Hai Din. Wih, ini perut makin gede aja nih. Iya, alhamdulillah udah 7 bulan, Kak. Udah 7 bulan?
Wah, selamat ya, Andin.
Gue doain semoga lo sehat-sehat terus sampai lahiran. Amin, amin, amin, amin. Terima kasih banyak.
Oh iya, Din. Elsa udah ada kabarnya? Soalnya tempo hari gue bantuin bokap lo kasih keterangan.
Kantor polisi. Alhamdulillah, kata papa Elsa selamat dan malah Elsa sudah melahirkan.
Serius lo? Terus dia di mana sekarang? Nggak ada yang tahu dia di mana. Dia masih bersembunyi.
Sekarang. Astaga, kasihan banget ya Elsa. Baru aja lahiran, udah main sembunyi-sembunyian. Aku juga gak.
Ngerti sih. Ya, kasihan juga sih sebenarnya sama dia. Apalagi kalau misalnya dia bersembunyi.
Kayak gitu kan capek kak. Mau sampai kapan kayak gitu terus? Din, saya udah jemput Rena dari sekolah. Kamu tunggu di lobi ya.
Aku duluan ya, suamiku udah jemput. Oke, hati-hati ya. Yuk. Salam buat Al sama Reina.